Apa? Itu kalau puasa itu urusan saya sama Allah. Iya.
Memang kewajiban kita selama sebulan penuh, Ibu.
Saya ingin menghormati ibu-ibu.
Sedang puasa sekarang.
Ada yang kagak demen nih, Lam.
Sama hukuman yang lo kasih.
Waduh, gawat nih kalau sampai gue nolak.
Ntar Haji Sulam makin berat.
Ngasih hukumannya.
Iya, Cing, kita terima.
Kita berdua, Cing, siap ngejalanin hukuman.
Kalau lu ikhlas ya.
Hadiahnya udah dibuka belum?
Apa pun yang diberikan oleh ibu kamu pasti aku suka, Re.
Rob, kamu lagi kenapa sih?
Aku baik-baik aja kok.
Jangan bohong deh sama aku, Rob.
Aku baik-baik aja.
Ya memang sih.
Laki-laki itu lebih senang menyimpan masalah mereka sendiri daripada menceritakan ke orang lain.
Tapi kan kita dekat, Rob.
Seharusnya kamu bisa dong cerita segala sesuatunya sama aku.
Ya siapa tahu kan aku bisa bantu.
Tentang Rumana, Re.
Kidau datang ke rumah.
Dia mempertanyakan kenapa aku bisa putus sama Rumana.
Kalau Kidau datang ke rumah mempertanyakan itu.
Pasti Rumana masih mencintaiku, Re.
Aku yakin banget itu.
Dia menyembunyikan itu semua.
Aku sendiri tidak tahu apa alasannya.
Rumana punya alasan tertentu kenapa dia menyimpan perasaan dia sendiri.
Ya, hanya Rumana yang tahu.
Robi juga masih sangat mengharapkan Rumana.
Rumana memang gak pernah tergantikan di hatinya Robi.
Kita bisa istirahat sebentar di situ, Bu.
Oh, mungkin saya boleh menunggu di rumah saudara kamu.
Tapi sholat Jumat akan memakan waktu 1 jam, Bu.
Ibu akan menunggu lama.
Oh, tidak apa-apa, silakan.
Ini, Bu, ini rumah kawan saya.
Lam, lu punya teman bule?
Jangan-jangan turis kali, King.
Ya, pasti mau makan bubur tuh, Cing, di kakak puasa.
Eh, kayak Budiman tuh.
Budiman kan?
bu diman lam
Ini bos gua, Lam. Beliau wakil duta besar Amerika.
Obama, cing, Obama.
Iya, tapi kan nih anak buahnya Obama.
Maaf, saya udah ngambil air wudhu.
Wudhu lagi di masjid.
Oh, selamat siang.
Jangan khawatir kok, beliau bisa bahasa Indonesia.
Iya, justru saya khawatir bini saya di orang Betawi susah ngomong bahasa Indonesia.
Gak apa-apa ya, silakan deh, Nyonya. Iya, saya. Terima kasih. Ayo. Please go ahead, go ahead.
aduh obama eh
Aduh, lu bilang.
hah lu yang bener
Sholat Jumat dulu ame Budiman.
Kerja juga ya sama nyonya?
Kalau gitu silahkan duduk.
Lu akhirnya wudhu lagi deh, Lam.
Daripada ntar kesannya kenape-kenape.
Betul nggak, Cing?
Lagian kan kita nggak tahu.
Muka lo kan tambah kinclong, Lam.
Kalau Mang Ojo tetep aja butek.
Kalau dia wudhunya pakai air keras tuh.
Ngamuk dah, ngamuk dah.
Dah.
Ibu, saya tidak ingin minum waktu ibu-ibu sedang puasa.
Subhanallah, ya Allah.
Memang kewajiban kita selama sebulan penuh, Ibu.
Tetapi saya ingin menghormati ibu. Ibu sedang puasa sekarang.
So mungkin boleh kembali.
Udah berubah banget ya, Lam.
Tapi ngomong-ngomong, Haji Muhyiddin yang sering kita ledekin masih ada lah.
Dia kan sesepuh di sini.
Udah gitu, udah 2 kali naik haji dia.
Iya, ya 5 tahun yang lalu dah.
Cuman gitu, apa kata Sobari bilang.
Dia tawaf di sono bukan yang ngelilingin Ka'bah, ngelilingin peti telur katanya.
Ya tahu sendiri Sobari.
Ini warung bubur ayam kita.
Oh, kenapa tutup?
Ya, karena kalau pagi-pagi di sini tidak ada yang makan pagi.
Karena selama bulan Ramadan tidak ada.
Soalnya bubur ayam itu khusus buat sarapan pagi aja, Ibu.
Saya suka sekali daerah ini.
Hak kamu untuk melakukan kewajiban agamamu. Di Amerika juga sama. Tidak.